Petugas Badan Narkotika Nasional Kota Mojokerto Kamis malam merazia sejumlah tempat hiburan di Kota Mojokerto.
Hasilnya, 4 pengunjung dinyatakan positif memakai narkoba setelah melakukan tes urin.
Razia yang digelar BNN Kamis malam, petugas langsung mendatangi Mojo Karaoke di Jalan Majapahit Selatan, Kota Mojokerto.
Para pengunjung yang hendak kabur melihat kedatangan petugas langsung diminta masuk kembali ke dalam tempat karaoke.
Satu persatu pengunjung karaoke digeledah dan diminta membuka tas.
Bagi para pemandu lagu yang berada di dalam room karaoke langsung diminta untuk melakukan tes urin.
Dari 28 pengunjung karaoke yang dites urin, 4 di antaranya positif memakai narkoba berupa sabu-sabu, inex, dan ganja.
Razia kemudian dilanjutkan di sebuah rumah di Kelurahan Balongrawe Baru, Kota Mojokerto.
Di rumah yang dicurigai sebagai tempat pesta narkoba ini, petugas mendapati empat remaja sedang nongkrong.
Keempat remaja langsung diamankan ke kantor.
BNN karena positif mengkonsumsi narkoba usai dilakukan tes urin.
Dari tempat hiburan ada 24 yang kami tes, Mas.
Kemudian yang positif ada 4.
Masing-masing itu terdiri dari met, amfetamin, THC, kemudian benzo.
Razia ini merupakan bagian dari operasi bersinar untuk membersihkan Kota Mojokerto dari bahaya narkoba. Agung Wibowo.